Jelang perhelatan kompetisi sepak bola Liga 1 pada tanggal 27 Agustus mendatang,
Segala persiapan terus dilakukan, termasuk komunikasi antara Kemenpora, PSSI, LIB, dan pimpinan supporter klub.
Disampaikan dalam keterangan persnya secara virtual bahwa pemerintah pada prinsipnya mendukung perhelatan liga.
Selama sesuai dengan aturan yang berlaku dan menjaga protokol kesehatan yang ada. Pasti akan patuh, pasti akan bisa bekerja sama.
Salah satunya adalah kompetisi yang tidak memperbolehkan adanya penonton di stadium. Dan tadi baru saja
Kick off Liga 1 sendiri akan berlangsung pada 27 Agustus 2021 mendatang.
Di mana duel Bali United versus Persik Kediri disebut akan menjadi laga pembuka.
Dan direncanakan akan digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Prinsipnya pemerintah mendukung ini dan juga minta masyarakat untuk.
juga memberikan dukungan.
Sekaligus berkomitmen untuk menjaga supaya situasi ini bisa berjalan dengan baik.
Kompetisinya lancar, dan juga masyarakat bisa mendapatkan satu tontonan yang menarik.
Yang mereka bisa saksikan melalui siaran TV, live streaming.